Dari 7 Wisma Atlet Kemayoran akan difungsikan sebagai rumah sakit darurat COVID-19.
Yaitu tower 6 dan tower 7 khusus untuk pasien COVID-19.
Dan di tower 7 merupakan tower yang nantinya akan digunakan pasien positif.
Dan ini merupakan suasana salah satu kamar di Tower 7.
Yaitu di depannya ada sofa dengan kapasitas 3 orang.
Kemudian ada wifi, kemudian juga ada penerangan.
Dan terdapat dua kamar, yaitu yang pertama adalah kamar dengan kapasitas dua orang.
Saat ini memang belum ada alat-alat medis yang diletakkan di kamar ini.
Namun nanti ini digunakan untuk tempat isolasi dan observasi.
Setelah itu juga ada satu kamar lagi yang berkapasitas hanya satu orang saja.
Dan selain dua kamar tersebut ada juga kamar mandi.

Nantinya akan atau bisa digunakan para pasien COVID-19.
Dan tidak hanya itu, tidak hanya Tower 6 dan Tower 7.
Masih ada dua tower lagi, yaitu tower 1 dan juga tower
Yang nantinya akan digunakan khusus untuk tempat peristirahatan tim medis.
Baik itu dokter, perawat, dan juga tim kesehatan gabungan lainnya.
Vina Nabilah, Dwi Prasetyo, Jakarta.